Tanggal 10 pagi saya sempat ibadah yang mulia, online, ibadah online.
Baru malam malamnya itu sempat dipanggil ke lantai dua, yang mulia.
Di lantai dua.
Oleh bapak sama ibu yang mulia.
Apa yang disampaikan?
Cuma saudara saja atau ada?
Kami bertiga, Yang Mulia.
Saudara bertiga, saudara Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal.
Pada saat itu kami duduk, yang mulia.
Duduk, saya baru Bang Ricky baru Om Kuat.
Baru ditanya kepada saya, kepada kami disampaikan.
Karena kalian sudah menjaga ibu, nanti saya kasihkan kalian uang.
Jumlahnya Kuat 500, Ricky 500, saya satu katanya, Yang Mulia.
Jadi sudah dibilang dikasih tahu.
Sudah ada amplop yang mulia, tiga.
Habis dikasih tahu itu ditanyakan ke kami.
Kalian pakai HP apa?
Om Kuat Samsung kalau tidak salah.
Baru bapak nanya ke ibu.
Masih ada enggak sisa ini, sisa HP gitu.
Baru ibu cek sisa HP itu.
Dibawalah 3 hp.
Dan disuruh ganti HP terus ganti kartu di situ, yang mulia.
Disuruh ganti HP, ganti kartu.
Maksudnya ganti kartu itu ganti nomor atau?
Pindahkan kartu dari HP.
Pindahkan kartu. Kemudian HP lama?
Saya ada yang mulia.
Uang 1 miliar tadi sudah sempat saudara terima?
Tidak diterima, cuma ditunjukkan, Yang Mulia.
Cuma ditunjukkan, kapan pemberiannya belum tahu?
Katanya bulan depan, Yang Mulia.
Oh, bulan depan.
Tanggal 10 itu dibilang bulan depan nanti.
Saudara kemarin mengatakan masih ada foto.
Ada saudara bawa?
Sudah diserahkan yang mulia.
Oh, tidak bisa dipindahkan di layar?
Izin Pak, tadi kami pagi sebelum acara persidangan KI.
Disampaikan foto tapi.
Foto yang masih dalam HP ini, masih dalam penguasaan ini, Pak.
Jadi kalau memang mau dibuka, mungkin nanti seleksi ya, Pak.
Bisa dibuka sekarang?
Silakan dipindahkan, ditransfer.
Ada Januar ya?
saya yang beli
Cuma dua ini ya?
Nanti handphonenya diserahkan.
Di foto ini apa yang nampak?
Ada tangan dan kaki yang mulia.
Tangan dan kaki.
Yang sudah dilingkari merah itu yang mulia.
Yang ini siapa?
Yang kaki itu Pak Efes yang mulia.
Duduk di dekat saya.
Oh, di sebelah saudara?
Yang depan itu Ibu Pece yang mulia.
Pada saat dipropos yang mulia 7.30.
Oh, pada saat di Provos.
Tetapi foto ini menunjukkan bahwa saudara.
Saat dijanjikan uang 1 miliar dan
Iya, itu ada handphonenya yang mulia.
Ini kotak handphone yang di.
Sama ada kartu juga, Yang Mulia.
Untuk disuruh ganti kartu pada saat itu.
Jadi saudara posisi ngambil foto ini ada di sebelahnya saudara Ferdi Sambo?
Masih sempat saudara ngambil gambar?
Jadi pada saat itu, Yang Mulia.
Kalau tidak salah yang mulia.
Jadi sempat kirim kirim foto.
Saudara sedang dengan bapak dan ibu.
Setelah selesai acara apa namanya?
Langsung di yang mulia.
Kami turun lewati ibu.
Ibu sempat bilang, terima kasih ya, Dek.
Siap, Ibu. Ke kami bertiga.